Pemerintah menjamin data, nama-nama, dan jumlah kekayaan seseorang yang diproses dalam pengampunan pajak.
Tidak akan digunakan untuk kepentingan proses hukum.
Kecuali nama-nama orang yang memarkir uang untuk kepentingan perdagangan manusia, terorisme, dan narkoba.
Salah satu elemen penting keberhasilan tax amnesty adalah adanya kepastian hukum.
Bagi para peserta atau calon peserta dari amnesti.
Artinya kerahasiaan data itu nomor satu.
Kemudian kedua, data yang disampaikan nanti tidak bisa dijadikan sebagai bukti permulaan.
Maupun dalam tahap penyelidikan dan penyidikan.
Dan siapa pun yang membocorkan data tersebut, justru itulah yang dikenai tindak pidana.